Menjajal wisata di masa pandemi tentu jadi tantangan tersendiri.
Yang terpenting, protokol kesehatan tetap ditaati.
Banyuwangi bisa ditempuh 7 jam perjalanan darat dari kota Surabaya.
Sampai di Kota Blambangan pagi hari, saya langsung memilih tujuan pertama, Pulau Merah.
Tiba di loket, suhu tubuh saya diperiksa, disarankan cuci tangan, dan wajib mengenakan masker.
Bukit hijau di pesisir pantai jadi pemandangan ikonik.
Yang membedakan Pantai Pulau Merah dengan pantai lainnya di Banyuwangi.
Pulau Merah juga menawarkan gulungan ombak yang banyak dijadikan pilihan para penikmat surfing.
Bibir pantai membentang 3 km dengan pasir yang lembut.
Pantai ini juga kerap menjadi tujuan utama para pemburu senja untuk menyaksikan surya tenggelam di kaki langit.
Saya tergoda untuk mengunjungi agrowisata Taman Suruh.
Hamparan bunga celosia beraneka warna di taman tersebut memancing rasa ingin tahu saya.
Dibuka pada tahun 2019 oleh Dinas Pertanian Kabupaten Banyuwangi.
Agrowisata Taman Suruh menjadi salah satu tujuan wisata yang sudah bersertifikat new normal dengan penerapan protokol COVID-19 yang ketat.
Tak sabar, saya pun bergegas menjelajah Taman Bunga Celosia seluas hampir 8 hektar ini.
Bunga celosia ditanam bukan hanya untuk mempercantik taman.
Tapi juga untuk menciptakan ekosistem predator hama, khususnya hama padi.
Yang tak kalah menarik, di tempat ini juga ada berbagai tanaman holtikultur.
Dengan warna yang cocok untuk berselfie ria.
Di agrowisata Taman Suruh ini, selain kita bisa berfoto ria di spot-spot bunga warna-warni,
Kita juga bisa memanen hasil buah yang sudah ditanam.
Yang bisa dipanen yang mana nih Pak yang udah ready?
Oke, saya dapat semangka dan ini bisa dibeli seharga 20.000 satu bijinya.
Maka pembeliannya dibatasi.
Hanya boleh 5 buah yang dipanen dalam satu hari.
Menikmati sepotong semangka ditemani pemandangan Selat Bali di sore hari.
Sungguh menghipnotis.
Tapi perjalanan saya belum berakhir.
Saya masih ingin mencicipi sedap nikmat ayam kesrut daun wadung khas Banyuwangi.
Masih di kawasan Licin, tak jauh dari agrowisata Taman Suruh,
Ada salah satu tempat makan nyaman dan bersertifikat new normal.
Seperti biasa, sebelum masuk cuci tangan, periksa suhu tubuh.
Di sini juga ada pohon wadung, bahan baku tambahan ayam kesrut.
Yang membuat cita rasanya khas.
Daun wadung inilah yang menjadikan kuah ayam kesrut segar dan sedikit asam.
Meski berat meninggalkan udara licin yang sejuk.
Saya tetap harus ke kota untuk membeli sejumlah buah tangan.
Untuk berbelanja oleh-oleh khas Banyuwangi,
Saya tetap memastikan memilih tempat yang menerapkan protokol kesehatan ketat.
Berbelanja tanpa kerumunan tentu lebih nyaman.
Jajanan khas Banyuwangi seperti bagia, kue kelemben, dan citru masuk keranjang.
Uniknya di tempat oleh-oleh ini,
Tampaknya protokol kesehatan disampaikan melalui kalimat-kalimat lucu.
Bahkan, tulisan lucu juga dibubuhkan pada zona jaga jarak antrean kasir.
Untuk menutup jalan-jalan sehari di Banyuwangi ini,
Saya mencicipi tahu walik dan secangkir kopi Banyuwangi.
Eka Rima, Agadipa, Banyuwangi, Jawa Timur.